Sana, si Yun lagi jualan, jangan diganggu.
Bukan Iwan yang nakal, Alfamart tuh yang nakal.
Suka senyum sama Yuyun.
Senyum aja masa dibilang nakal.
Habisnya kalau Aa senyum suka bikin Yuyun deg-degan.
Saya tahu Kang Bahar udah gak butuh kamu lagi.
Bukan itu mah nanti.
Barusan saya turun dari angkot.
Dompet saya nggak ada.
Aku kemarin dua kali nelpon kamu, kenapa di reject?
Kerja yang gak jelas itu?
Kerja yang kamu gak bisa jelasin ke aku.
Waktu itu kamu pernah ngajak aku nikah.
Terus setelah itu kamu gak ada kabar.
Waktu itu kamu serius apa cuma main-main?
Terus kenapa nggak ada kabar?
Aku mikir lagi.
Sepertinya aku ini bukan lelaki yang tepat buat kamu.
Gak ketinggalan di rumah.
Barusan itu angkot yang kedua.
Waktu naik angkot yang pertama.
dompet saya masih ada
Aku lagi UAS.
Nggak bisa ketemu dong.
Enggak dulu deh.
Berapa lama uasnya?
Nggak mau nunggu?
Ya udah tunggu aja.
Aku belajar dulu ya.
Kok saya dibawa ke kantor polisi?
Kamu harus bikin laporan kehilangan.
Biar kamu bisa bikin KTP sama SIM baru.
Cuma itu kan modal yang kamu punya.
Nih buat jaga-jaga.
Kalau butuh buat administrasi.
Kemarin sumuran sama si Pipit nyariin si Iwan.
Murad sama Pipit ada komando dari Jamal.
Iwan sempat gabung ke Jamal waktu di sekolah Kang.
Minta keluar lagi.
Minta balik ke pasar katanya.
Tahu dari mana?
Tahu dari Kang Mus.
Kang Mus tau dari mana?
Si Murad sama si Pipit kan tugasnya di terminal.
Anak buah kamu.
Kenapa mau dikomando sama Jamal?
Dulu anak buah Jamal di terminal.
Kan kamu yang pegang terminal.
Murad sama Pipit masih nganggap Jamal jadi bosnya.
Gak mau nerima saya yang tadinya teman satu level.
Terus sekarang si Murad sama si Pipit yang udah berani ngelawan kamu.
Malah disuruh gabung ke si Jamal sama Kang Mus.
Kamu sudah punya perhitungan sebelum ngambil keputusan.
Udah, nggak usah dipikirin.
maksud kamu kok tak sayang gak nyampe
Kamu mau kerja apa?
Sebenarnya saya mau kerja sama keluarga bapak aja.
Bapak kan sudah gak butuh kamu.
Saya kan bisa jadi supirnya Teh Kinanti.
Teh Kinanti kan sekarang kerja di Jakarta.
Kerja sama orang lain aja ya.
Nanti saya titipin ke orang yang saya kenal.
Mau kerja sama keluarga Bapak?
Di atas genteng ada kayu.
Apa di atas genteng ada kayu?
Thank you. Ya kan?
Dari saya muter narik iuran sampai beres.
Sampai sekarang Akang datang.
Suka makan di luar nggak?
suka makan di luar gak
Banyak angin.
Sama debu.
Maksudnya di luar itu di restoran.
maksudnya di luar itu di restoran
Ikan di dalamnya.
ini kan di dalamnya
tapi katanya di luar
Keluar.
Kalau godain cewek, mandi dulu.
Jadi kepala nggak.
Gatel.
Sana, si Yun lagi jualan.
Kalau si Iwan nakal.
Komar tuh yang nakal.
Suka senyum sama Yuyun.
Senyum aja masa dibilang nakal.
Habisnya kalau Aa senyum.
Suka bikin Yuyun deg-degan.
Ah.
Udah keramas, Kang.
Terima kasih, Kang.
Kamu punya uang buat ganti KTP sama SIM?
Paling nunggu gajian terakhir.
Ya udah sana pulang.
Saya masih ada urusan lain.
Tadi kita seangkot ya?
Saya baru pergi dari rumah.
Saya baru hari ini naik angkot.
Tadi kita seangkot ya?
Dua ini duduknya seperti ini.
Terus saya duduk di tengah.
Dompet saya udah nggak ada.
Pasti dua ini copet ya?
Jangan nuduh sembarangan.
Nanti dikiranya iya.
Motor tarikan dari orang yang kabar.
Diem.